Kayaknya dia deh yang waktu itu bantuin pindahan ibu ke sini.
Tapi kalau dilihat-lihat dari pakaiannya, sepatu, mukanya juga bukan muka orang susah.
Pinter juga nih anak pungut satu. Deketin anak orang kaya.
Jangan sedih lagi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aduh, pakai pingsan segala lagi nih si Meka.
Deh yang waktu itu bantuin.
Pinter juga nih anak pungut satu.
Deketin anak orang kaya.
Ya alhamdulillah ya Allah.
Kamu udah sadar, Nak.
Kamu kok di sini?
Kok mereka di rumah ya?
Bukannya mereka di tempat futsal.
Meka, Meka, udah.
Istirahat aja dulu.
Kamu baringin dulu ya.
Kan kamu masih belum pulih.
Meka, tadi kenapa sih?
Kok kamu belum pulang?
Ini Pak.
Tadi tuh saya habis bersihin kamar mandi.
Terus saya kekunci, Pak.
Abis itu saya nggak ingat lagi.
Dan aku juga ingin kamu tahu.
Sekarang perasaan aku gimana sama kamu?
Kamu udah bantuin aku.
Masalah ini. Saya harus tangkap siapa pelakunya. Terima kasih.
Mohon pamit dulu ya.
Kan motor kamu masih di tempat saya.
Oh, baik, Pak.
Cepat sembuh ya.
Ma, aku mohon dong, Ma.
Percaya sama aku, Ma.
Kita menikah belasan tahun lamanya.
Kamu masih gak percaya sama aku, Ma?
Aku lagi perlu sendiri.
Tolong jangan ganggu aku.
Aku mau masuk, Ma.
Aku harus bisa menyelamatkan pernikahanku.
Aku nggak boleh gegabah menghadap Farah.
Dia akan melakukan apa pun untuk menghancurkan aku.
Papa. Din? Papa. Papa tadi kenapa?
Udah nungguin mama sama.
Dina pasti bakalan jagain mama.
Beberapa hari ini mungkin Papa tinggal di hotel sementara.
Sampai mama mau maafin papa.
Kamu juga ya, sayang.
Papa tinggal ya.
Siapa sih sebenarnya perempuan jahat?
Yang udah berusaha buat ngancurin hubungannya mama sama papa.
Kenapa dia jahat banget?
Aku nggak ganggu mama dulu deh.
Mama emang butuh waktu buat sendiri.
Takutnya mama nolak aku temenin kayak kemarin.
kayanya dewa satu
Aku.
kayanya keer gila
Sampai jumpa lagi.